jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru

Pelepasan kontingen Olimpiade Indonesia secara resmi dilakukan Presiden Joko Widodo di Istana Negara pada 8 Juli lalu. Namun pandemi membuat acara ini hanya dihadiri oleh 4 perwakilan atlet saja, sementara sisanya mengikuti prosesi acara secara
jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru